Menyusul aksi mogok di sejumlah daerah.
Kini giliran perajin tahu di Kabupaten Kediri.
Ikut berhenti berproduksi sejak Rabu hingga Kamis.
Salah satunya perajin tahu gudang tahu Takwa Khas Kediri.
Di Desa Toyoresmi, Kecamatan Ngasem, Kabupaten Kediri.
Pengusaha tahu berhenti produksi karena harga kedelai tidak terjangkau.
Dan tembus Rp11.500 per kilo.
Selain itu, sejak harga jual tahu dinaikkan Rp1.000.
Dari Rp9.000 menjadi Rp10.000 per kotak yang berisi 10 potong.
Itu kedelai mahal, jadi daripada saya dengan teman.
Sambil produksi dikit-dikit lagi. Setelah perajin dan pedagang tempe menggelar aksi mogok massal selama 3 hari.
Giliran para pedagang daging sapi di Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Yang berencana mogok berjualan selama 5 hari pada pekan depan.
Hal itu dilakukan karena tingginya harga daging sapi di pasaran.
Salah seorang pedagang sapi mengungkapkan harga jual daging sapi.
Kini telah menyentuh angka Rp140.000.
Dari harga normal yang hanya Rp120.000 per kilogramnya.
Biasanya kita bisa jual 12 ya kan. Kalau ini udah nggak bisa.

13, 14. Berarti siapa yang belanjanya? Kan nggak ada.
Ini sebelum puasa aja kita udah nggak bisa jual.
Apalagi bulan puasa atau Lebaran.
Ini masih jauh loh.
Tingginya harga daging sapi di pasaran turut dikeluhkan para konsumen.
Karena kenaikan ini bukan terjadi pada jelang hari raya.
Seperti tahun-tahun sebelumnya.
Pemerintah diminta untuk cepat tanggap.
Mengatasi permasalahan tingginya harga daging sapi di pasaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.